Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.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
Para ketua dan pimpinan lembaga tinggi negara yang hadir.
Para Menko, para menteri, seluruh gubernur, bupati, dan wali kota.
Yang saya hormati para sekretaris daerah.
Para kepala Bappeda dari seluruh tanah air.
Bapak, Ibu, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Sekarang ini kita dihadapkan kepada situasi yang tidak mudah.
Tantangan yang tidak gampang.
Pertumbuhan ekonomi global diperkirakan hanya tumbuh 3,2%.
Dampak runtutan dari COVID.
Juga masih terasa sampai sekarang.
Kita tahu beberapa negara telah masuk pada resesi.
beberapa negara telah masuk pada resesi jepang inggris dan beberapa negara eropa
Berada pada posisi menuju ke sana, menuju pada resesi.
Oleh sebab itu, kehati-hatian kita dalam mengelola fiskal, mengelola anggaran betul-betul harus prudent.
Betul-betul harus hati-hati.
Jangan sampai ada uang serupiah pun meleset dari rencana yang sudah kita buat.
Dan betul-betul memperhatikan skala.
Prioritas. Karena sekarang ini semua negara takut dan sangat ketakutan terhadap tiga hal.
Yang pertama, harga minyak.
Yang kedua, masalah bunga pinjaman.
Semua pada takut masalah itu, karena begitu bunga pinjaman naik sedikit saja,
Beban terhadap fiskal itu akan sangat besar.
Sekali lagi, oleh sebab itu kita harus betul-betul hati-hati.
Setiap rupiah anggaran yang kita miliki.
Kita telah memiliki rencana pembangunan jangka panjang.
Kita telah memiliki rencana pembangunan jangka menengah.
Dan masuk ke tahunan kita.
Masing-masing juga telah memiliki rencana kerja pemerintah atau RKP.
Tetapi yang belum adalah sinkron atau tidak dengan rencana besar yang kita miliki.
Oleh sebab itu, sinkronisasi itu menjadi kunci.
Saya berikan contoh, pemerintah.
oc airplane virus covid sembilan belas dan mengumpuhkan int centers setiap bangunan
Jadi.
Bangun lagi irigasi primernya, jadi.
Tapi irigasi sekunder, irigasi tersier.
Sampai ke sawah tidak dikerjakan.
Airnya kan enggak sampai ke sawah-sawah yang kita miliki.
Membangun pelabuhan, pelabuhan dibangun oleh Kementerian Perhubungan.
Tapi jalan, mestinya ini daerah, jalan menuju ke pelabuhannya.
Meskipun hanya pendek, mungkin hanya 5 kilo.
Hanya 4 kilo tidak dikerjakan.
Ini yang namanya tidak sinkron, tidak seirama.
Semuanya harus inline dengan tadi RP.
JP, RPJM, RKP, semuanya inline.
Kementerian, sampai ke daerah itu harus segaris.
Oleh sebab itu saya juga ingin mengingatkan kepada kementerian juga.
Kalau punya rencana, itu disampaikan ke daerah yang ingin ketempatan.
Ketuk pintu. Kula nuwun siap.
Hendak kita bangun waduk.
Tapi irigasi sekunder dan tersiernya daerah.
Kalau enggak sanggup, geser ke provinsi yang lain.
Tapi biasanya memang kalau gubernur, bupati, wali kota ditanya.
Sanggup? Sanggup, Pak. Sanggup, Pak.
Begitu sudah selesai, waduh berat Pak kita Pak.
APBD kita habis, Pak, untuk ini, untuk ini.
Padahal udah sanggup itu di depan.
Inilah yang saya sampaikan.
Dan kunci itu ada di Sekda dan ada di Bappeda.
Kadang ngurus ke DPRD.
Bappeda, Sekda itu yang harian itu ngurus ke sana.
Kita telah membangun bendungan.
Sampai saat ini selama 10 tahun sudah 42 bendungan.
Puluhan, insya Allah tahun ini akan menjadi 60-an.
Atau kalau meleset-meleset dikit ya menjadi 50.
Tapi pasti akan selesai insya Allah.
Kemudian jalan tol 2.049 km.
Jalan nasional 5.833 km.
25. Airport baru, bandara baru, 12.
Kalau jalan tol sudah dibangun,
Ini kan utama, poros utamanya.
Sambungkan ke wilayah pariwisata.
Sambungkan ke wilayah perkebunan.
Sambungkan ke wilayah pertanian yang produktif.
Sambungkan ke sentra-sentra kerajinan.
Itu harusnya yang mengerjakan daerah.
Kalau memang betul tidak sanggup,
Ya sampaikan ke pemerintah pusat.
Pak, ini ada rencana menuju ke kawasan.
Sentra kerajinan sarung misalnya.
Sentra kerajinan mebel misalnya.
Bisa dikerjakan dengan inpres jalan daerah.
Tahun lalu habis 14,6 triliun.
Untuk perbaikan jalan-jalan daerah yang rusak.
Tahun ini disiapkan lagi 15 triliun.
Tapi prioritas mana yang menimbulkan return ekonomi?
Jangan sampai hanya jalan, hanya dipakai.
Oh, ini jalan menuju ke sentra produktif.
Untuk pertanian, untuk perkebunan.
Itu produktif dan menimbulkan return ekonomi.
Itu yang harus mulai dikalkulasi.
Dan kemudian diputuskan di daerah.
Bukan hanya untuk pertanian saja.
Tapi yang terjadi, pipa utamanya selesai.
Sambungan ke rumah tangganya yang belum.
Karena PDAM-nya selalu rugi.
Sehingga nggak mampu untuk membangun.
Tapi sampai saat ini,
Itu tambahan sambungan rumah tangga.
Kemarin saya sampaikan kepada Menteri Bappenas.
Inpres untuk sambungan rumah tangga.
Yang berkaitan dengan air minum.
Tapi jangan semuanya itu pemerintah pusat.
Ini kalau didengar inpres jalan daerah.
Inpres, sambungan ke rumah tangga untuk air minum.
Ngerjain yang mana.
Ini yang harus kita pikirkan bersama-sama.
Agar apa yang kita telah bangun itu betul-betul.
Sinkronisasi penyusunan RKP tahun 2000.
Harus berdasarkan prinsip yang pertama.
Programnya harus inline.
Jangan sampai pusat ke kanan, daerah ke kiri.
Kehilangan, kita akan kehilangan.
Misalnya pusat ingin meningkatkan produksi pangan,
Daerah malah mengkonversi sawah menjadi properti.
Jadi yang pertama tadi program harus inline.
Program harus berorientasi hasil.
Harus ada return ekonominya.
Jangan sampai, ini bolak-balik saya sampaikan.
Yang namanya anggaran itu diecer-ecer.
Kepada dinas-dinas, dinas semuanya diberi.
Enggak ada mana yang skala prioritas enggak jelas.
Semua diberi 10, 10, 10, 10, 10%.
Enggak jelas skala prioritasnya yang mana.
Jangan sampai anggaran dipakai untuk rapat-rapat kebanyakan.
Dan studi banding yang kebanyakan.
Di masa depan jangan sampai itu terjadi lagi.
Program harus tepat sasaran dan strategis.
Artinya APBD, APBN itu betul-betul manfaatnya kelihatan.
Jangan sampai ada.
Puskesmas, diberikan ke puskesmas.

Ada, jangan bilang enggak ada, ada.
Enggak ada hubungannya. Stunting sama pagar.
Musrenbangnas ini bisa menjadi sekrup penyambung.
Agenda pembangunan pusat, provinsi, kabupaten, dan kota.
Agar semuanya inline, semuanya seirama.
Dan nanti hasilnya betul-betul dirasakan oleh rakyat.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Musrenbangnas 2024 saya nyatakan dibuka dan dimulai.